Kemudian, ia memodifikasi interior bus menjadi rumah berjalan.
Dan komposisinya antara Jawa dan luar Jawa.
Nasi timbelnya dijual dengan harga Rp5.000.
Kalau mobil ada persaingannya. Kalau nggak kita
Kalau dolarnya sudah meningkat ke kisaran Rp16.000.
Sampai perawatan ke Filipina gitu gitu gak sih?
Dan apakah memang karena dirimu merasa paling seneng?
Sehingga kami harus mendesain dengan angka yang mungkin maksimum yang bisa lewat di situ.
Sedangkan pesanan sudah menanti.
Jadi kendalanya sebetulnya adalah ini di luar ekspektasi semua pihak.
Anggaran yang dialokasikan untuk program makan siang gratis ini saya rasa cukup fantastis ya.
Nggak yang apa, kenal ini loh, apa, oh terus deket-deketin supaya dipanggil gitu, enggak.
Lalu diciptakan argumentasi kan.
Sampai di titik sekarang ya, Mas Ganjar, kita.
Dan pas ditanya Kobe pun bilang karena gue udah tau lu bakal punya tekad yang lebih.
Gue udah ngomong, gue selalu dibantai, ya kan?
Pendidikan bisnis dalam keluarga yang didapatkannya sejak kecil dan mungkin juga bakat berbisnis keturunan Tionghoa.
Untuk mengevaluasi menjadi harga referensi.
Di bawah asosiasi spa bahwa mereka keberatan pertama spa dan yoga masuk di hiburan.
Udah punya sepatu sendiri lagi kan.
Kawula Muda tadi sudah disinggung juga.
Ini hanya menerima preferensi karyawan dengan hasil MBTI tertentu.
Jadi mungkin sisanya adalah oleh rumah sakit yang ditunjuk oleh pemerintah.
Karena dalam poin gugatannya Mas Ganjar tuh dan tim menulis bahwa Pak Jokowi 29 kali memberikan bansos selama masa kampanye Pilpres gitu.
Nama tersebut sudah pernah menduduki jabatan publik.
Waktunya gitu, apalagi libur. Libur sekolah kan banyak banget dibanding swasta lainnya kan, guru apa pekerja swasta.
Perekat society-nya mereka gitu. Di
Sambil memegang tali seperti ini.
Itu kan masalah utamanya.
Jatuh bangunnya udah banyak banget lah sebelum lu juara lah.
Pasca tsunami, Tasahari dan warga Pulau Babi lainnya tinggal di Nangahale.
Gue harus banyak makan waktu di.
Yang biru juga pernah lihat Kak Agung.
Bahwa sekalipun kondisi global tidak terlalu dalam kondisi.
Kalau awal sih papa mama kan basket.
Menurut sejarawan sekaligus Profesor Filologi Universitas Islam Negeri UIN Syarif Hidayatullah Jakarta,
Di usia yang hampir menginjak 5 abad, Jakarta kini memiliki lebih banyak sarana dan prasarana untuk berolahraga.
Dr. Christiana Zorbas mengatakan.
Aku fans ya Aspac banget.
Dengan visi pemerintah untuk meningkatkan pendapatan dari sektor pajak di dunia hiburan.
Retakan yang terlihat sepanjang 6 meter itu ditumbuhi berbagai terumbu karang.
Mulai dari pemadam kelaparan hingga penyelamat anak kos-kosan.
Bicarakan nih apa yang dilanggar Pak Jokowi.
Jadi sebagai warga negara kan boleh aja.
Jadi proses sampai hilalnya muncul tadi itu ada proses negosiasi.
Dia interview saya dari New York Times.
Untuk membuat satu loyang martabak manis.
The other thing to bear in mind is even at the Henderson poverty line, which we are calling for, and which was set during COVID, an ACOSS report found that people were still going without meals. It did severely decrease the amount of people who were going without, but
Dan saya pribadi dengan tim saya, anak-anak muda ini.
Ya sekarang di kantor saya udah Kantor ya. Olahraga.
Hal ini untuk menjaga kolektif memori.
Jadi kalau di sini bisa sama kami sampaikan, sebetulnya tidak ada yang salah desain, tidak ada yang salah perkiraan, semua sudah direncanakan dengan baik.
Atau kemudian nanti makin terpuruk.
Biodiesel atau biofuel.
Terus jadi kayak dikenal aja gitu, dikenalnya oh si itu sih yang Tarung Derajat itu.
Sekarang kita copper foil misalnya sudah produksi di Gresik.
Ditonton gitu. Lu merasa gak Yud itu?
Serta termasuk timbal dan merkuri.
Dalam gue main basket dibentak keras-keras itu.
Lalu kalau misalkan nih kuliah lu udah selesai nih lah ya, hitung lah.
Jangan kita ya dendamin orang, benciin orang.
Jadi siapa pun nih yang sekarang-sekarang ini yang ada nih pemimpin-pemimpin.
Hasil penggilingan ini biasa disebut aci kacang kedelai.
Oh, ada cerita ini, ada cerita itu, hasil akhirnya ini.
Selain itu, Indonesia juga mengadakan pertemuan bilateral dengan satu organisasi internasional, yaitu.
Karena dinilai dibudidayakan tidak ramah lingkungan.
Jadi karena ini memang sangat khusus, tim kami pun sangat intens untuk berdiskusi dengan Adikarya, Kemenhub.
Atau ditransfer ke BUMN.
Tentunya juga saya berbincang dengan Principal Conductor.
Oke, tapi selama ini ketika ini dijadikan salah satu syarat kualifikasi ya untuk melamar pekerjaan.
Bahkan kemarin Pak Sekjen kami menyampaikan.
Meski berstatus sang guru bela diri,
Dibangun pada tahun 1979 oleh TNI Kodim Sikka dan warga sekitar, jembatan yang terbuat dari batu karang ini menjadi keunikan lain yang bisa ditemukan di Pulau Kojadoi.
Jadi kalau dulu itu namanya disebutnya build.
Dinilai Ahmad Surambo dari Sawit Watch.
Mau ganti mobil presiden aja itu berkali-kali kita bujuk-bujuk supaya mau nggak mau tuh.
Ini kita akan dalam kondisi yang tidak menguntungkan.
Menginstruksikan agar semua kementerian menerapkan kebijakan bekerja dari rumah atau work from home.
Kreatif banget.
Karena kekhawatiran mereka dengan terhadap macam-macam lah kalau kita sudah bertentangan dengan pemerintah.
Mulai hilangnya kekenyalan pada wajah hingga kerutan.
Pak Jokowi adalah cerminan rakyat biasa.
Jadi ya mungkin yang hadir.
Berarti keputusannya Ko Gerard lebih bucin dari Nikita.
Dari TNI saja dipecat, masa mau jadi presiden? Itu pernyataan Opung.
Aduh, ini yang mana tadi saya?
Apakah sudah terlihat adanya penurunan jumlah jamaah, Pak?
Di jabatan struktural, di jabatan pemerintahan, di eksekutif atau legislatif, yang mana?
Tapi kan publik juga bisa memberikan dukungan.
Nah, menurut saya ini kan seperti kayak
Juni 2022, daerah khusus Ibu Kota Jakarta merayakan hari jadi yang ke-400.
Itu apa gara-gara dari situ juga sih arahnya.
Jadi tetep lah ya. Iya, menurut lu Fever emang udah gak bisa ini ya, udah gak ada lawannya lah ya di Srikandi.
Dan kalau misalnya bisa ditemukan dalam keadaan utuh, apakah memungkinkan untuk diangkat dengan kedalaman 850 meter itu?
Stabilitas mau negara kita ini.
Ada keputusan dari MKMK, Majelis Kehormatan MK.
Namun hal ini menimbulkan pertanyaan, mengapa hal itu bisa terjadi?
Tapi lu kelihatan banget ya, maluan banget ya orangnya ya?
Tahu jadi udah beres.
Jadi maksud saya, kenapa kami ke sini? Kenapa kami ke MK?
bersih pantai dari sampah sementara itu untuk menyambut ulang tahun ke tujuh puluh enam kondisi pandemi covid sembilan belas
Alias Mbah Wali Cibiuk mengembangkan ajaran Islam dan ilmu pengetahuan di Kabupaten Garut.
Setelah kamu lihat, datang ke saya, kita ngomong.
Kita bicarakan nasib kerja dia, pendidikan dia, kesehatan dia, harga beras dia.
Saya sempat lihat emang semua mindsetnya dia sih. Semua mindsetnya Jordan. Tapi pas I grew up di eranya Kobe sih lebih sering.
Terus ya kalau misalnya masaknya itu lebih mudah sih.
Serta menjaga semangat untuk tetap merawat situs peninggalan generasi terdahulu.
Penataan lingkungan dan sekaligus memberdayakan masyarakat lokal.
Sementara itu, Polda Sumatera Utara akan melakukan rekayasa arus lalu lintas di Kabupaten Toba selama penyelenggaraan F1 Powerboat Danau Toba 2023.
Untuk mendapatkan kenyamanan dan kepastian pelayanan.
Terutama jenis seperti aferesis yang kita melakukan prosesnya khusus.
Tarung derajat kini diajarkan di 25 provinsi di seluruh Indonesia.
Biasanya ikan yang digunakan adalah ikan tembakang dan ikan betok.
Ketua OJK, beliau menduduki beberapa jabatan penting. Ya.
Menggunakan perlengkapan safety yang memadai juga menjadi suatu keharusan.
Dan memberikan dampak positif buat investasi Indonesia.
Dinaikin pajak, sebesar apa pun pajaknya, belanja pemerintahnya juga 75.
Itu juga memang ada curve-nya, ada lengkungnya.
Jadinya sampai pakai masker. Jadi.
Jangan merasa bahwa kita ini nggak ada batas.
Itu belum terlalu berpihak.
Yud, maunya maunya aja, nggak usah.
Pabrik ini membutuhkan 2 kuintal kacang kedelai untuk sekali produksi tahu.
Misalkan mengheningkan cipta dan sebagainya.
Mereka melihat ini kota masa depan ya.
Berarti masih ada ini ya?
Kita mungkin perlu tunggu Calvin balik dari sekolahnya itu untuk bisa nentuin langkah-langkah ke depannya.
Oh pas tuh, momennya pas dikasih hadiah.
Ya asisten lah atau.
Jadi kalau cita-cita saya pengen jadi apa?
Terus ada project apa lagi selain PE?
Terlalu luas dan kami yakin kami bisa membawa.
Tapi kita cukup dewasa dan belajar pada soal itu.
Tapi ya Tuhan punya mau lain.
Sesudah dipastikan matang secara merata.
Kemarin kan pertanyaan yang gue sempat tanyain ke Robby nih.
Tapi Mas Ganjar nyangka gak sih kalau dapat suaranya 17% gitu?
Bukan Obama berkampanye untuk Trump dari Republik.
Bikin tahunya hari ini. Direndam dulu Bang berarti ini. Bahan utamanya adalah kacang kedelai.
Ke tempat sini karena ini tempat orang-orang pilihan Allah.
Umat Muslim tentunya menyambut bahagia terlebih di bulan ini.
Yang justru berkontribusi besar terhadap pendapatan negara atau giat atau pembangunan infrastruktur.